Ratusan kaum ibu di Tondano, Sulawesi Utara berkesempatan mendapatkan pemeriksaan kanker serviks dan kanker payudara secara gratis.
Acara bakti sosial ini merupakan program Dharma Pertiwi Kodam 13 dalam rangka HUT TNI ke-72.
Bakti sosial dengan agenda pemeriksaan kanker serviks dan kanker payudara digelar di Balai Pertemuan Umum Tondano Kamis siang.
Dalam acara ini turut hadir dokter spesialis yang memberi pengarahan mengenai penyakit kanker yang banyak menyerang kaum perempuan tersebut.
Kegiatan ini mendapat antusiasme dari istri prajurit Kodam 13 Merdeka Manado, Jalesanarstri, Ibu PKK Kota Tondano dan warga.
Sebanyak 632 kaum ibu mengikuti pemeriksaan gratis.
Harapannya supaya wanita Indonesia semua dapat terbebas dari kanker serviks dan kanker payudara. Gitu. Jadi kalau dengan seperti ini diharapkan masyarakat dan juga ibu-ibu istri prajurit mau mengikuti kegiatan.

Produktif. Dari PKK.

Buat ibu-ibu yang rasa makan Indonesia lebih sehat. Sehat dari kanker.
Lewat pemeriksaan serviks, IVA dan kanker payudara.
Kita bisa deteksi secara sedini mungkin.
Saya kira itu.
Ikut pemeriksaan.
Iya, tapi masih antri. Oh, masih antri.